Masa uang jajannya Aceng sama kayak uang jajannya Edward?
Emang uang jajan kamu berapa?
Mak, si Aceng teh jangan dikasih uang banyak-banyak.
Si Entin sering banget dibeli lipstick.
Demi Allah, Mak, gak pernah, Mak.
Kalau Cece boleh tahu, kenapa, Cu?
Pasti gara-gara aku udah gak suka nemenin kamu lagi ya, Cut.
Kamu marah sama aku karena aku manggil kamu encut.
Kayaknya ini teh bukan bidangnya cucu.
Cucu mau konsentrasi aja jualan sugar.
Ya kalau emang itu mau kamu ya.
Mudah-mudahan aja kamu berhasil sama sugar kamu ya.
Hari ini Cece gak sempet ke ATM.
Yaudah atuh Ce, kalau gitu cucu mau pamit pulang.
Kita tetap temenan kan?
Ya iya tuh entut.
Cucu teh cuma berhenti jadi agen.
Kalau tali silaturahmi mah tetap kita jaga.
Best friend Level.
Kan mama juga mau atuh dipeluk.
Kok Mams malah biarin si Encut berhenti kerja sih, Mams?
Udah gitu Mams bilang kalau si Incut itu kerjanya bagus.
Kita itu gak boleh maksa orang yang udah menyerah.
Nanti itu malah jadi alasan untuk menyerah yang kedua kalinya.
Kan emang sebenarnya dari dulu juga cucu gak mau.
Mama aja yang maksain.
Nanti satu saat dia balik lagi ke sini.
Dia pasti jadi yang lebih baik.
Sok tau.
Kok sok tau bagaimana sih?
Itu namanya belajar dari pengalaman.
Kamu juga harus belajar.
Jangan kerjaannya cuma kelentang, keluntung, mondar, mandir nyariin si Sobri.
Maaf, assalamualaikum, Mak.
Berita penting apa, Pak?
Ini mah lusa ada arisan.
Lah, emang gak ada uang di tabungan?
Ini bukan masalah iurannya, mah.
Tapi papa belum beli perhiasan baru.
Ya ampun, Pa. Perhiasan Papa kan udah banyak.
Mah, denger ya. Semua perhiasan papa sudah dipamerin.
Belum punya perhiasan baru lagi.

Mana kayak tidak ngerti aja.
Beli emas itu juga menabung investasi, mah.
Dan ini masalah arisan.
Ini penting, Mak.
Masalahnya satu kampung tuh datang semua.
Nanti kalau papa datang ke sana.
Terus perhiasannya masih perhiasan yang lama.
Terus orang-orang pada ngeliat.
Itu lihat tuh si Dadang tuh.
Pakai perhiasan yang lama.
Pasti istrinya jatuh miskin.
Tuh, kalau digituin kumaha atuh?
Makasih ya mama sayang.
Debbie sekarang makan masakan papa.
Udah gak makan junk food lagi.
Nah, gitu dong.
Mama kan seneng dengernya.
Jadi papa bisa beli yang besar.
Yang gede biar orang-orang pada keki.
Pada sirik sama papa ya.
Oke, assalamualaikum.
Papi teh udah lama pisan nggak beli baju baru.
Yang lama-lama itu udah dibuangin sama emak.
Masa sih mak kayak gitu?
wah sumpah demi allah nih

Sampai baju kesayangannya papi juga dikasih ke tukang sampah sama emak.
Kok mak begitu?
Mi, papi teh jalannya lurus.
Pisan, gak pernah cari gara-gara.
Mami gak usah tanya lagi ke emak ya.
Nanti emak makin kesel sama papi.
Nanti dibilangin papi pengaduan.
Suka ngadu domba antara ibu sama anak.
Udah lama biarin aja.
Papi siap kok, papi masih kuat.
Insya Allah papi kuat ya.
Eta teh jangan lupa Mi, kirimin duit ya.
Soalnya lusa teh udah mau arisan.
Masa si Akum udah beli baju baru.
Yang lain pada pakai sepatu baru.
Papi aja gak ada yang baru, Mi.
Malu atuh Mi, papi nggak pakai baju baru.
Ya, besok Mami kirim.
Jangan lupa ya Mi, kirimin ya Mi ya.
Semoga hamba yang narik arisan duluan ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba.
Kabulkanlah doa hamba ya Allah.
Ini kuncinya. Ini uang jajan Edward, ini Aceng.
Mak, ngasih uangnya jangan di luar tuh, Mak, malu.
Mak, masa uang jajannya Aceng sama kayak uang jajannya Edward?
Emang uang jajan kamu berapa?
Ya dilebihin atuh, Mak.
Si Aceng teh jangan dikasih uang banyak-banyak.
Yang ada nanti dia boros.
Demi Allah, Mak, gak pernah, Mak.
Aceng, awas ya.
Uang jajannya Edward jangan suka ditilep.
Em udah ngomong belum sama emak soal uang buat beli baju?
Boleh Aceh minta sekarang, Mak?
Nanti saja, tokonya juga belum buka.
Pulang sekolah ya, Mak ya.
Kum.
Sampai jumpa.